Didampingi saudaranya AR, siswi kelas 5 sekolah dasar melaporkan HN, Kepala SDN Sarampu di Desa
Tonyaman, Kecamatan Binuang ke Polres Polewali Mandar, Sulawesi Barat atas kasus dugaan kekerasan.
Yang dialaminya. Penganiayaan terjadi saat AR bersama empat temannya kembali ke kelas sepulang.
Jajan di luar area sekolah. Keluarga menduga penganiayaan dilakukan lantaran HN kesal korban.
Dan empat temannya melanggar larangan agar tidak jajan di luar area sekolah. Tanpa berkata begitu.
Katanya tiba-tiba adik saya ditampar di pipi sebelah kanannya, di pipi sebelah kanannya.

Menuju ke meja tempat dia duduk, rambutnya ditarik, terus disorong ke meja. Kayak dibenturkan ya?
Pihak sekolah membantah tudingan kepala sekolah melakukan tindak kekerasan terhadap sejumlah
Muridnya. Meski begitu, pihak sekolah membenarkan ada larangan murid jajan di luar area sekolah.
Laporan kasus dugaan kekerasan telah diterima Unit Pelayanan Perempuan dan Perlindungan Anak.